Menteri Pendidikan Kebudayaan Riset dan Teknologi Indonesia Nadiem Anwar Makarim.
Memimpin pertemuan meja bundar Perhimpunan Menteri Negara-Negara Asia Tenggara.
Pada dialog kebijakan pendidikan dan layanan anak usia dini atau PAUD di Asia Tenggara.
Yang dilaksanakan di Jakarta 25 dan 26 Juli.
Pertemuan ini juga merupakan bentuk keberlanjutan keberhasilan Indonesia.
Dalam memimpin kelompok kerja pendidikan pada pertemuan G20 yang diadakan tahun lalu.
pertemuan ini juga merupakan bentuk keberhasilan indonesia
yang diadakan tahun lalu
Indonesia yang diwakili Menteri Pendidikan Kebudayaan Riset dan Teknologi Indonesia.
Nadiem Anwar Makarim memimpin sesi dialog kebijakan pendidikan dan layanan anak usia dini atau PAUD.
Dalam pertemuan meja bundar Perhimpunan Menteri Negara-Negara Asia Tenggara.
Yang dilaksanakan di Jakarta 25 dan 26 Juli 2020.
Dalam sambutannya,
Nadiem menggarisbawahi ada tiga aset utama negara anggota ASEAN.
Kedua, pertumbuhan ekonomi.
Nadiem juga mengatakan.
Sudah saatnya kita untuk mengirimkan pesan yang lebih kuat kepada masyarakat ASEAN.
Tentang kebutuhan mendesak untuk memberikan pengalaman belajar terbaik.
Bagi anak-anak sejak dini.
Karena dengan membangun generasi penerus masa depan,
Kita mempersiapkan masa depan ASEAN yang lebih baik.
Sebagai wujud komitmen Indonesia.
Pertemuan meja bundar tingkat Menteri Pendidikan ASEAN ini.
Diikuti dengan peluncuran penelitian untuk pemetaan lanskap PAUD.
Yang diprakarsai oleh Indonesia.
Hasil penelitian ini akan memperkaya pemahaman.
Tentang berbagai strategi kebijakan yang diterapkan oleh negara-negara Asia Tenggara.
Dalam penyelenggaraan PAUD.
Kemendikbudristek RI terus memperkenalkan transformasi Merdeka Belajar.
Serta menguatkan gotong royong dan komitmen dalam upaya mempercepat transformasi PAUD.
Dan memulihkan ketertinggalan masa belajar.
Serta tumbuh kembang pasca pandemi COVID-19.
Selain dihadiri para menteri negara-negara di Asia Tenggara,
Pertemuan ini juga dihadiri oleh duta besar negara-negara Asia Tenggara di Indonesia.
Ratusan delegasi, pembicara, dan praktisi.
Di bidang PAUD.